Ada apaan sih ini?
Kayaknya Mel mau ngelakuin sesuatu deh sama batu bata.
Kalian tahu kan?
Yang selama ini kalian lihat hidupnya pangeran tuh perfect.
Gak ada cacatnya sama sekali.
Ternyata itu palsu semua.
Yang kalian lihat tuh palsu.
Dan sekarang gue bakal kasih unjuk kalian versi lainnya pangeran.
Sebenarnya ada apa Pak Raymond?
Ini tentang Ibu Nawang.
Saya hubungi sulit sekali.
Oh, Bu Nawang.
Kalau soal Bu Nawang saya rasa baik-baik aja.
Sebentar lagi juga pasti Bu Nawang akan.
Sampai di kantor.
Ya.
Saya harap juga begitu.
Saya juga nunggu.
Lu kenapa sih kelihatan tertekan banget?
Coba kalau ada masalah diceritain.
Gimana gue gak tertekan?
Udah lo tenang aja.
Lagian ya, gue yakin.
Mel itu gak bakal nekat buat nyebarin semua aib lu.
Saya mau masuk dulu ya karena udah telat.
Apalagi ya Pak Regar?
Ini saya bawain bekal.
Buat Bu Nawang maksudnya.
Makasih ya, Pak Regar.
Harusnya nggak usah repot-repot, Pak.
Gak apa-apa, gak repot.
Sekalian tadi saya beliin juga buat Rizky.
Tapi ternyata Rizky balik lagi ke rumah Pak Regar.
Oh, enggak ada apa-apa Pak Regar.
Pak Regar baik sekali ya.
Makasih, Pak Regar.
Ya udah kalau gitu saya permisi dulu.
Saya mau masuk.
Misi, Pak Regar.
Jujur gue gak ngerti sama kalian semua ya.
Punya masalah apa sih sama kita?
Gue minta kalian buat bubar.
Mel serius gak ya sama ancamannya semalam?
Pangeran mana ya?
Kira-kira hari ini dia bakalan baik-baik aja gak ya?
cari siapa pangeran
citra mana ya
Datang sih kayaknya.
Nyuruh kita semua kumpul di lobi tuh?
Iya, dia mau unjuk sesuatu.
Mel mau ngelakuin sesuatu sama batu bata karena kejadian semalam lagi.
Makin hari gue semakin bisa lihat dengan jelas.
Kalau Putri peduli banget sama pangeran.
Gue tahu Rizky cemburu.
Ki, gue peduli sama pangeran.
Karena gue tahu hal ini berat banget buat dia.
Sebentar ya, Pak Remon, saya tutup pintunya dulu.
Tidak usah, tidak usah.
Saya memang sengaja buka.
Biar saya bisa mencium aromanya Ibu Nawang dari sini.
Pak Alex, saya itu masih penasaran.
Waktu kita pembicaraan tempoh hari.
waktu kita pembicaraan tempoh hari
Benar Pak Alex pernah kerja di perusahaannya Pak Jaka kan?
Kenapa, Pak Remon?
Pak Alex, bener kan?
Bidadari saya datang.
Wanginya khas banget.
Kayak di taman bunga, Pak Alex.
Kan saya udah bilang tadi.
Bu Nawang sebentar lagi datang.
Silahkan kalau Pak Raymond.
Mau nemuin Bu Nawang. Ya, enggak usah, enggak usah.
Biar saya di sini aja. Mau.
Mandangin. Itu juga saya udah kenyang.
Linda, tolong kamu bikin.
Ada waktu buat.
Ibu Nawang memang benar-benar cantik seperti bidadari.
Senyumnya itu benar-benar memikat hati saya.
Kalau sudah memandangi Ibu Nawang, rasanya sulit sekali untuk berpaling.
Gimana caranya ya jauhin Pak Remon sama Bu Nawang?
Aku takut Pak Raymond ngomong yang macem-macem ke Bu Nawang.
Apalagi soal aku yang mantan pegawai Pajaka.
Semoga aja Linda berhasil suruh Bu Nawang pergi.
Paling enggak sekarang Pak Raymond jadi nggak punya kesempatan buat ketemu sama Bu Nawang.
Pak Alex butuh dokumen dari vendor.
Tapi pegawai yang biasa ngurusin lagi nggak masuk.
Kira-kira Bu Nawang bisa nggak ya gantiin untuk ambil dokumennya ke vendor?
Kalau gitu Bu Nawang langsung berangkat sekarang aja ya.
Nanti diantar sama driver kantor.
Drivernya tahu kok lokasi vendornya di mana.
Ya udah saya jalan sekarang ya.
Pak Alex, Myros ke mana?
Pak Alex kasih tugas ya?
Saya nggak tahu, Pak.
Pak Alex nggak tahu kan?
Tapi gue yakin banget kok kalian gak bakal kecewa.
Karena ini semua kalian gak nyangka banget.
Kayaknya Mel serius sama ancamannya.
Ran, kelakuan si Mel udah kelewatan batas.
Gue gak akan biarin dia ngelakuin sesuatu sama lo.
Gue harus kasih pelajaran.
Gue gak mau kalian kena masalah sama Mel.
Kalian lihat sendiri kan?
Mel aja bisa gini ke gue.
Apalagi ke kalian.
Jangan ikut cari masalah sama Mel.
Lo bener-bener udah bikin gue emosi, Ran.
selama ini gue gak bisa
Udah sabar-sabarin ya ngadepin lo yang gak pernah nganggep gue.
Tapi lama-lama kesabaran gue habis.
Sebentar lagi lo akan lihat apa yang bisa gue lakuin kalau kesabaran gue udah bener-bener habis.
Ada apaan sih ini?
Kayaknya Mel mau ngelakuin sesuatu deh sama batu bata.
Kalian tahu kan?
Yang selama ini kalian lihat hidupnya pangeran tuh perfect.
Gak ada cacatnya sama sekali.
Ternyata itu palsu semua.
Yang kalian lihat tuh palsu.
Dan sekarang gue bakal kasih unjuk kalian versi lainnya pangeran.
Ma, ampun, Ma.
Maafin pangeran.
Maafin pangeran.
Pangeran.
Takut.
Pangeran.
maafin pangeran ma
Ma.
Sumpah, Mel tega banget.
Dulu gue pikir pangeran itu orang paling jahat yang pernah gue temuin.
Tapi ternyata Mel lebih jahat.
Lo lihat sendiri kan apa yang bisa gue lakuin without my daddy?
Coba aja lo gak berkali-kali sakitin perasaan gue.
Pasti semua ini gak bakal kejadian.